Ekonomi politik CNBC ngasih saya ini award. Kamu tahu nggak sih ibumu nih udah pinter, cantik.
Karismatik, pejuang apa nih? Kayak ngene kabeh moh aku. Lah kan udah punya pemimpin yang
Mestinya ada pertanyaan, pemimpin masa depan yang ibu harapkan itu seperti apa? Hai, aku bilang.
Lu nggak ngeliatin gue ya. Orang jelas-jelas ada deh. Gitu, enggak. Aduh gawat. Itu ditanya Pak.
Nanti baca aja. Untuk Bapak kan bilang 2045, walala. Saya pikir 2045 gitu. Padahal saya sendiri.
Perjuangan menggalakkan program stunting loh, Pak. Mbok saya dikasih bintang toyo. Pak Jokowi kuwi ngono lho, mentang-mentang.
Lah iya, padahal Pak Jokowi kalau nggak ada PDI Perjuangan juga aduh kasihan dah.
Beliau jadi presiden tuh nggak ada kan ini legal formal diikuti terus kan sama saya aturannya.
Aturan mainnya. Terus Pak Ma'ruf, saya minta, kaget Pak Ma'ruf. Pak Ma'ruf itu dulunya sama-sama di
Di BPIP. Waktu itu masih UKP PIP. Terus setelah itu yaitu.
Ada Pak Mahfud tuh saya lihat tuh, mana dia tadi ya? Ada deh. Nah itu.
Aku tadinya bosnya mereka.
Tiba-tiba diambil sama Pak Jokowi.
Lah aku kok ora dijupuk ya?
Lah kan mestine ya katut no aku.
Enggak, tetap aja BPIP.
Ya udah, karena saya nggak cari kuasa, tahu.